Nah, kita sudah ada di meja makannya Kang Emil dan juga keluarga.
Enak banget ini meja makannya kayu panjang.
Pasti banyak menjamu tamu sambil menunggu beduk ya, Kang.
Kemudian menu favorit pada saat Ramadan bersama dengan ibunda.
Kalau yang sekarang kita pengen nanya soal ini, Kang.
Penanganan pandemi COVID-19.
Karena kalau misalnya kita dengar informasi.
Di Jawa Barat ternyata ada 762 RT yang masih masuk zona merah.
Yang paling tinggi itu di Indramayu.
Nah, emang kenyataannya seperti itu, Kang?
Atau ada fakta yang sebaliknya?
Paparkan ke kita.
Ya, saya kira kita harus paham ya.
Bahwa pandemi belum berakhir.
Jadi jangan euforia dulu.
Salah satu yang tidak bisa dibohongin itu adalah kapasitas rumah sakit, Mbak.
Saya agak panik, saya buka rumah sakit darurat di mana-mana.
Nah, jumlah RT di Jawa Barat itu ada 100 ribuan.
Jadi kalau 700-an berbanding 100 ribu.
Artinya, saya balik logikanya ya.
99, sekian persen itu sudah tidak zona merah.
Menandakan ya memang belum beres.
Tapi udah turun.
RT dikunci kan nggak harus ratusan RT, ribuan RT-nya juga kena ya.
Makanya kalau skala kota kabupaten udah nggak ada.
Satu bulan ini zona merah kan.
Saya kira PPKM Mikro itu bagus.
Kalau PSBB dulu tuh pilihan.
Diajukan dari bawah, disetujui.
Yang nggak ngajuin nggak diperintahkan.
Makanya 2020 menurut saya.
Provinsi sebelah misalkan enggak.
Akhirnya kan pergeseran manusia nggak kekontrol.
Makanya lebih baik.
Yang menjadi PR.
Buat semua pemerintah daerah.
Sebetulnya bukan hanya pemerintah Provinsi Jawa Barat.
Tapi semuanya adalah soal vaksinasi.
Target vaksinasi yang masih jauh gitu, Kang.
Nah, ini menjadi.
Pekerjaan rumah yang.
Sebetulnya menyulitkan juga.
Karena stok vaksinnya juga terbatas.
Gitu, tapi di satu sisi harus.
Menekan angka penyebaran.
Mencapai herd immunity itu gimana?
Kang boleh curhat sedikit Kang soal vaksinasi dan targetnya nih.
Gini, sama juga ya.
Covid ini menunjukkan.
Ilmu kita memahami COVID ini.
Ya itulah hari ini, termasuk vaksin.
Nah, kita sadar.
Kalau ternyata hanya mengandalkan puskesmas.
Yang tadinya teorinya kan di puskesmas ya.
Itu bisa 5 tahun hitungan saya.
Keburu nggak beres kan.
Yang paling benar itu adalah.
Vaksinasi massal diperbanyak.
Ke CSR-CSR perusahaan besar.
Kan sudah dilakukan ya.
Ada merek bank.
Itu yang harus dilakukan di gedung-gedung.
Buat tenda besar dan sebagainya.
Karena Jawa Barat udah juara.
Kalau jumlah per hari ya.
Jumlah per hari kita itu 60 ribu.
enam puluh ribu per hari
Udah juara lah.
Tapi karena jumlah yang harus kami suntik ini banyak sekali.
Kan penduduk kami ini 50 juta.
Yang harus disuntik 36 juta.
Jadi kecepatan 60 ribu itu.
Dibandingkan dengan daerah-daerah lain.
Idealnya adalah 150 ribu per hari.
Jadi saya udah.
Duh, rasionya belum kekejar ya.
Pas saya mau perbesar.
Vaksinnya nggak ada.
Tahan dulu, belum ada.
Nanti datang akhir bulan April.
Jadi ya gimana lagi kan?
Karena kontrol supply-nya kan di pusat.
Ya akhirnya kalau disimpulkan media.
Kok prosentase belum terkejar?
Ya itulah ceritanya.
Kadang-kadang pasukan siap.
Vaksinnya nggak ada.
Panitia yang masalnya belum banyak.
Kita kan lagi perang ya.
Dengan peralatan yang ada.
Kalau adanya hanya segitu kita habiskan.
Kalau enggak ya kita nunggu gitu.
Tapi kalau harapannya dari Pemprov Jawa Barat.
Apakah memang harus ada yang diprioritaskan untuk
Untuk provinsi-provinsi dengan.
Jumlah penduduk yang banyak gitu.
Dan angka penyebaran yang tinggi.
Itu kan harusnya menjadi.
Oh, itu sudah ya?
Saya fair sampaikan terima kasih ya.
Pak Budi Sadikin ini menteri keren.
Saya boleh dikutip lah.
Rajin. Sama-sama dari Jawa Barat ya Kang ya. Iya.
Iya, bukan soal itunya.
Tapi tiap minggu rajin vikon gitu kan.
Oh, dengan seluruh kepala daerah.
Kalau saya butuh terima langsung.
Jadi saya apresiasi.
Tapi kan tadi.
Sekarang supply.
Vaksin itu terkendala.
Ada pemogokan di globalnya.
Jadi si apa namanya?
Bio Farma siap nih.
Bahannya nggak ada.
Di Indianya ditahan.
Di Cinanya masih tersendat.
Perang ini gimana ya?
Luar biasa dinamis lah ya.
Jadi saya titip juga media.
Nggak melihat satu kesimpulan.
Terus melakukan simpulan.
Bukan karena kami nggak kerja.
Mbak, itu poinnya.
Kami bekerja, tapi kalau.
Sistem barangnya belum ada juga.
Tapi itu sudah jauh lebih baik dari tahun lalu.
Makanya kasus Jawa Barat turun kan.
Kematian juga 1 persenan.
Yang paling melegakan rumah sakit kalau saya.
Rumah sakit tinggal 40-an persen.
Dari 80 puncak dulu.
Artinya memaksimalkan segala daya upaya.
Ataupun sumber daya yang ada.
Untuk bisa melawan perang pandemi ini bersama-sama.
Kalau memang stok vaksinnya nggak ada.
Ya, kita menunggu.
Tapi masyarakat diharapkan tetap menjaga protokol kesehatan.
Lansia yang akan menjadi prioritas.
Karena dari semua usia paling rawan lansia.
Karena komorbid ngumpulnya di usia-usia sepuh kan.
Makanya kenapa mudik kita larang.
Karena yang nanti terkorbankan.
Sepuh-sepuh di kampung.
Kedatangan orang-orang kota yang muda.
Ternyata dia OTG.
Oke, jadi masyarakat harus tetap menjaga protokol kesehatan.
Apalagi menjelang hari raya Idul Fitri tidak boleh.
Jangan mudik karena bisa membahayakan orang tua kita.
Dan juga para lansia.
Kalau cinta pada orang tua Anda di kampung halaman.
Justru jangan mudik dulu.
Karena Anda punya potensi tanpa gejala.
Menularkan ke yang fisiknya lemah.
Jangan sampai kejadian.
Oke, itu tadi pesannya Kang Emil sebagai Gubernur Jawa Barat.
Kepada seluruh masyarakat.
Untuk mencegah penularan ataupun penyebaran COVID-19.
Dan jangan mudik karena ribet mudik pada saat pandemi.

Kita.
Kayaknya harus berbuka puasa.
Berarti tadi azan apa? Asar ya?
Oke, ya jangan sampai salah. Oke.
Terima kasih sekali Kang Emil sudah menerima CNN Indonesia Newsroom.
Di rumah dinasnya yang sangat luas ini.
Meluangkan waktu buat kami juga.
Oke, kita mau buka puasa dulu.
Karena sebentar lagi sudah mau azan maghrib.
Sampai ketemu di rumah tokoh berikutnya.
Dalam Ngabuburit bersama tokoh.